Beberapa fasilitas yang ada di area RTH Kalijodo seperti area skateboard dan area
Bermain anak kini terlihat kusam dan tidak terurus. Sampah pun berserakan di area ini.
Walaupun sudah tersedia tempat sampah di setiap sudut RTH Kalijodo. Lu mau petisi di mana? Pengamat tata kota
Trubus Rahardiansyah mengatakan pergantian kepemimpinan dari era Gubernur Ahok dan Gubernur
Anies memiliki visi misi dan program yang berbeda. Beberapa prioritas program unggulan pada zaman
Ahok seperti pembangunan RPTRA tidak diteruskan di era selanjutnya. Apa ikon DKI Jakarta harusnya.
Terlepas dari siapa pun pemimpinnya, itu RPTRA Kalijodo itu menjadi tanggung jawab Pemprov dalam hal.
Terkait dengan ini apa namanya sisi keamanan, keamanan dan kenyamanan. Pengelola RPTRA Kalijodo Mario.
Wicaksono menjelaskan RPTRA dan RTH Kalijodo memiliki pengelola yang berbeda karena terbagi
Menjadi dua wilayah, yaitu Jakarta Barat dan Jakarta Utara. Untuk di area RPTRA, Mario menegaskan.
Perawatan fasilitas sudah dimaksimalkan sesuai dengan kebutuhan masyarakat dan ketentuan yang
Jadi kebersihan itu adalah pokok utama kita. Ya seperti kakak lihat sekarang datang ke Kalijodo, mungkin.
Tidak sama dengan berita yang disampaikan. Dan terkait RTH itu memang Kalijodo ini satu dari
Depan Jalan Pangeran Tubagus Angke sampai di Jakarta Utara itu kalau nggak salah Jalan
Glugung Raya itu Kalijodo disebutnya, tetapi kita dibagi dua kota administrasi. Nah, kita di RPTRA.
Ini adalah kota administrasi Jakarta Barat dan di RTH itu kota administrasi Jakarta Utara.
Di RPTRA Kalijodo, fasilitas yang ada seperti tempat bermain anak, aula, toilet, kolam ikan masih.
Terlihat bersih dan layak digunakan. Kami sudah mencoba menghubungi pihak pengelola RTH Kalijodo.
Namun sampai saat ini pengelola belum merespon dan memberi tanggapan. Kalau tadi kita jalan-jalan di
RTH Kalijodo, di sampingnya persis ada RPTRA Kalijodo. Ini walaupun berdampingan tapi kondisinya berbeda.
Tadi banyak sampah dan juga fasilitasnya terbengkalai. Untuk di RPTRA Kalijodo sendiri tempat saya melaporkan
Ini fasilitas seperti ruang bermain anak, perpustakaan, dan juga kegiatan masyarakat.
Masih terus ditingkatkan. Bella Mulahela, Angga Cita Kesuma, Jakarta.